Bergeser ke Sumatera Utara, 500-an pengemudi angkutan berbasis online berunjuk rasa ke kantor DPRD Sumatera Utara, kantor Wali Kota Medan, dan kantor Gojek Indonesia.
Mereka menuntut perlindungan dan jaminan keamanan serta peningkatan kesejahteraan.
Pengemudi Gojek yang tergabung dalam Forum Solidaritas Driver Online Roda 2 Medan sekitarnya.
Rabu siang memulai aksinya dengan berkonvoi dari kawasan Lapangan Merdeka.
Menuju kantor DPRD Sumatera Utara di Jalan Imam Bonjol, Medan.
Di depan kantor wakil rakyat, pengemudi Gojek menggelar orasi dan aksi teatrikal.
Dalam pernyataannya, mereka mendukung revisi Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 32 Tahun 2006.
Mereka minta diperlakukan dengan adil, terlebih keberadaan mereka ikut mendukung program pemerintah dalam hal ekonomi kreatif.
Para pengemudi Gojek juga menuntut perlindungan dan jaminan keamanan, serta menolak segala bentuk intimidasi dan kekerasan.
Yang pertama itu kita menanggapi Permen, Bang, ya, revisi Permen nomor 32 tahun 2016, karena di situ secara gamblang dan tidak secara jelas tidak diatur oleh undang-undang tentang transportasi online khususnya roda 2.
Jadi kita menuntut kepada regulator supaya kita, nasib kita sebagai driver online roda 2 diperhatikan dengan payung hukum yang jelas.
Sehingga kita meminta agar tidak terjadi lagi intimidasi, tidak terjadi lagi gesekan, karena kita sudah punya aturan.
Dan kalau memang itu aturannya sudah ada, kita siap mengikuti semua aturan yang ada.
Pengunjuk rasa juga menuntut pembebasan dua rekannya yang ditangkap polisi saat terjadi tindak kekerasan dengan pengemudi angkutan becak.
Di kantor Gojek, mereka menuntut peningkatan kesejahteraan dan jaminan keamanan.
Agus Supratman, Medan.